Hari kelima hilangnya 7 ABK dan bangkai kapal motor Cahaya Bahari Jaya.
Tim gabungan dari Kepolisian Satuan Polisi Air Polres Probolinggo dan Badan SAR Nasional Basarnas Jawa Timur.
Terus melakukan pencarian. Namun hingga 3 jam pencarian belum ada tanda-tanda bangkai kapal maupun korban hilang ditemukan.
Petugas gabungan melakukan pencarian di sekitar lokasi awal berlayarnya kapal dan perairan Pulau Gili.
Petugas juga melakukan pencarian di sepanjang perairan pantai utara atau Selat Madura.
Pencarian dilakukan dengan menggunakan teknologi radar serta bertanya kepada nelayan tradisional yang dijumpai di sepanjang Selat Madura.
Hal itu digunakan untuk menjaring informasi kemungkinan keberadaan para korban.
Dari mancanegara, sebuah ledakan yang disertai kebakaran terjadi di ibu kota Meksiko Senin waktu setempat.
Ledakan ini dilaporkan berasal dari sebuah pabrik alkohol di Mexico City.
Foto-foto dan video yang beredar di media sosial memperlihatkan asap tebal dan bola api menjulang tinggi dari sumber ledakan.
Media lokal setempat memberitakan bahwa pabrik alkohol tersebut meledak pada pukul 4 pagi waktu setempat.
Satu orang dilaporkan terluka dan setidaknya 2.000 orang dievakuasi.
Menuju zona yang lebih aman.
setidaknya dua ribu orang dievakuasi menuju zona yang lebih aman
Pasukan keamanan Hamas menghancurkan ratusan kilogram narkotika di Gaza.
Penghancuran obat-obatan terlarang itu dilakukan dalam konferensi tahunan anti narkoba.
Hampir 1 juta tablet tramadol dan 138 kg narkoba jenis hashi atau ekstrak ganja.
Dimusnahkan atas perintah pengadilan militer setempat.
Narkoba yang disita dibakar di area terbuka.
Yang berlokasi di dekat.
Pantai Gaza.
Obat-obatan terlarang tersebut biasanya dikirim dari Mesir ke Palestina.
Pejabat kelompok Islam Hamas akan mempertimbangkan hukuman yang lebih berat bagi penyelundup narkoba.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Harjo.
Akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.